Perempuan yang senyumannya mampu menghadirkan sebuah rasa.
Rasa yang tak pernah bisa diterjemahkan dengan seribu kata-kata.
Pangeran, gue mau lo jujur.
Sebenernya lo suka kan sama si cewek asongan?
Boleh beri tepuk tangan yang meriah lagi untuk band yang baru saja tampil.
Luar biasa, semangatnya lebih kencang lagi boleh?
Oke, baik. Tadi kita sudah dibikin baper oleh lagu-lagunya.
Perasaan gue di rundown gak ada session Rizky bacain puisi deh.
Kok diem aja sih?
Lagian gue gak pernah tuh ngizinin puisi-puisi alay perform di acara pesta seni gue.

Ki, mending lo maju aja deh.
Lo gak mau kan bikin pacar lo kecewa?
Baperin dikit lah, so sweet kayak pangeran sama gue.
Jangan sampai usaha gue buat masukin lo ke daftar acara sia-sia.
Hari gini, bacain puisi.
Emang masalah buat lo?
Masalah buat gue.
Gue gak mau sampai pendengaran gue ini terganggu karena puisi-puisi norak yang dibacain sama manusia kaku.
Kalau gue sih suka banget ya denger puisi.
Apalagi puisinya romantis.
Serius.

Kasian banget ya.
Zaman sekarang saking bucinnya sampai baca puisi aja mau.
Dia tuh punya hati gak kayak lo.
Dan gue romantis dengan cara-cara yang lain.
Gak norak dan kaku kayak gitu.
Lo juga bucin pegangan terus.
Dia yang megang. Ki.
Lo harus bisa dan gue yakin lo bisa.
Lo pasti keren banget deh.
Naik ke panggung sekarang ya.
Semangat ya, Ki.
Hari gini baca puisi.
Pentas seni itu ngeband kayak apa.
Bisa gak sih kerja yang bener?
Lu datang-datang ngegas.
Kenapa berubah semua?
Lo jangan salah paham dulu.
Omongin baik-baik masalahnya apa.
Lo yang gak paham.
Kenapa manusia kulkas gak jelas itu?
Bisa baca puisi di atas panggung.
Siapa yang bolehin?
Kelar hidup gua.
Kalau pangeran sampai tahu.
Yang masukin Rizky ke list rundown itu gue?
Sekarang lo berdua jujur sama gue.
Siapa yang bertanggung jawab?
Ya lagian paling puisinya gak penting sih buat si cewek asongan kan?
Gue gak suka ini.
Kok lo sewot sih?
Sebenarnya gue juga nggak tahu sih.
Siapa yang masukin Rizky ke rundown acara?
Seenggaknya pangeran bisa lihat.
Kalau si cewek asongan senang diromantisin sama si manusia kulkas.
Perempuan.

Sebuah.
Rasa yang tak pernah bisa diterjemahkan.
Makan dengan
Baru mulai aja udah sweet banget ya, Put.
Yang keberaniannya mampu.
Merobek dinding keangkuhan.
Dalam relung jiwa.
Itu buat lo banget.
Coba aja pacar kayak gitu.
Sebenernya lo suka kan sama si cewek asongan?
Mel pasti bakal nekat.
Atau bahkan bakal buka aib gue sekarang juga.
Gue harus bisa ngeyakinin Mel.
Sama usus goreng dan Rizky.
Sama usus goreng.
Lo denger baik-baik ya, Mel.
Dan gue harap.
Lo camkan ini di otak lo.
Gue gak pernah ngerasa saingan sama Rizky.
Apalagi berusaha deketin usus goreng.
Mereka itu cuman.
Cuman sampah yang ada di hidup gue.
Karena cuman itu cara gue bisa ngelindungin lo dari Mel.
Tidak bagi mereka.
Dia adalah segalanya.
Terdalam nih puisinya Rizky.
Pasti siapa pun yang dengar puisinya Rizky.
Pasti tahu ini dari hati yang paling dalam.
Puisinya Rizky keren banget.
Ini sih bisa buat lo juga, pacar.
Kok senyum-senyum sih?
Dalam diamku membatin namamu.
Menguntai garis harapan.
Karena aku tahu cinta akan kehilangan maknanya bila dipaksa.
Ada aku di sini.
Kenapa perasaan gue jadi kayak gini ngeliat
Kita kan juga best couple.
Jadi gak usah peduliin mereka lah.
Oke, boleh beri tepuk tangan yang meriah atas penampilan dari Rizky.
Wow, walaupun bait-baitnya membuat kalian galau ya dilihat dari belakang.
Tapi sekarang saatnya udah siap party? Langsung saja ini.
Right from the start, know that you got.
jangan lupa like subscribe dan share ya